Desakan untuk menggelar Munaslub Partai Golkar sempat disuarakan oleh pengurus daerah Partai Golkar.
Namun desakan itu mulai redup setelah pengurus daerah menggelar pertemuan dengan pengurus DPP atau satu tingkat di atasnya ya.
Rapat tersebut menghasilkan keputusan agar seluruh pengurus Partai Golkar mematuhi hasil rapat pleno.
Ia mempertahankan posisi Setia Novanto sebagai ketua umum.
Keinginan sebagian besar kader Partai Golkar untuk mengadakan musyawarah nasional luar biasa Partai Golkar.
Masih menemui jalan yang panjang.
Hasil rapat pleno DPP Golkar 21 November yang digelar selama 8 jam.
Tetap mempertahankan posisi Setia Novanto sebagai Ketua Umum Partai Golkar sampai proses pra-peradilan selesai.
Kendati demikian, desakan musyawarah nasional luar biasa untuk memilih ketua umum baru.
Sejumlah pengurus DPD tingkat 1 menginginkan segera diselenggarakannya Munaslub.
Dalam wawancaranya dengan CNN Indonesia Jumat lalu, Ketua DPD Partai Golkar Jawa Barat, Dedi Mulyadi menyatakan,
Sudah lebih dari 20 DPD tingkat 1 yang meminta untuk diselenggarakannya Munaslub.
Deddy mendesak agar Munaslub dilakukan tanpa harus menunggu keputusan pra-peradilan.
Yang pertama, kalau persoalan meminta relatif sudah banyak, lebih dari 20 DPD.
Lebih dari 20.
Yang ingin melakukan perubahan. Jadi bukan persoalan mengganti ketua umum gitu fokusnya.
Tapi fokusnya adalah melakukan perubahan pada struktur dan kultur partai itu jauh lebih penting dibanding hanya membicarakan orang per orang.
Keinginan itu cukup kuat karena tren elektabilitas Partai Golkar kan mengalami penurunan.
Tetapi pada saat ini yang harus dilakukan oleh Partai Golkar adalah merespon kehendak publik yang sangat luar biasa perhatiannya.
Dan kalau setiap keinginan publik tidak
Respon dengan baik, maka akan ada apatisme publik dan ketidakpercayaan.
Beda kalau menunggu sampai tanggal 30, maka publik akan beranggapan Partai Golkar tidak lagi merespon apa yang menjadi kehendak dan keinginan mereka.
Namun desakan untuk menggelar Munaslub mulai redup saat rapat antara DPP dan DPD tingkat 1 pada Sabtu 25 November lalu.
Ridwan Bae yang juga Ketua Forum Silaturahmi Dewan Pimpinan Daerah tingkat 1 Golkar menyatakan.
DPD di seluruh Indonesia akan
Konsisten mendukung dan melaksanakan hasil rapat pleno yang sudah dilakukan 21 November lalu.
Sabtu tanggal 22, tanggal 25 November 2017.
Yang pertama, setelah mendengarkan penjelasan secara komprehensif DPP Partai Golongan Karya tentang keputusan rapat pleno DPP Partai Golongan Karya pada tanggal 21 November 2017.
DPD Provinsi se-Indonesia memahami dan konsisten mendukung dan melaksanakan keputusan dimaksud.
Hal ini juga diperkuat dengan pernyataan pelaksana tugas Ketua Umum Idrus Marham.
Idrus meminta setelah pertemuan antar DPP dan DPD 1 terjadi, seluruh kader dan pengurus Partai Golkar tak ada lagi perbedaan suara terkait keputusan partai mengenai Setya Novanto. Andri Setiawan, CNN Indonesia. Ya, dinamika internal Partai Golkar terus bergulir cepat, desakan sebagai kelompok
Besar menggantikan Novanto, ataukah juga mungkin Novanto akan memperpanjang masa jabatannya? Itu juga jadi teka-teki yang mungkin saja harus dijawab, dan juga Golkar ini memang menjadi partai yang dinamis, jadi pasti akan lebih volatile. Akankah jalan Partai Beringin untuk menemukan nakoda barunya masih cukup panjang dan berliku? Dan untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan tadi, sudah bersama saya malam hari ini ada Bang Maman Abdurrahman, Wakil Sekjen Partai Golkar yang hari ini kedinginan. Bang Maman, terima kasih sudah datang di CNN. Terima kasih Bang sudah datang. Kemudian ada Bang Indra J. Piliang, anggota Dewan Pakar Partai Golkar. Saya akan tanya kepakarannya tentang kondisi internal sekarang. Bang Indra, terima kasih sudah datang. Kemudian ada Profesor A.S. Hikam, analis politik senior yang akan mengawal kita dari segi luar nih Prof, ya, mengamati bagaimana perkembangan dinamika internalnya. Terima kasih Prof sudah datang ke CNN Indonesia. Saya akan ke Bang Maman dulu untuk nanya update terkini nih Bang. Ini kan kalau kita lihat dalam seminggu dua minggu terakhir ini kan perkembangannya riak-riaknya begitu keluar di mata publik.
Mungkin sebelumnya pohon beringin kelihatannya kokoh saja, tapi di bawahnya ada riak-riak.
Dan sekarang riak-riaknya itu udah mulai muncul ke depan.
Kabarnya kemarin juga sudah bertemu Bang antara DPP dengan DPD.
Apakah dengan sudah terkonsolidasinya DPP dan DPD ini, riak-riak itu atau yang paling tidak menuntut Munaslub diselenggarakan secepat mungkin ini sudah bisa diatasi?
Ya, saya mau bilang kalau nggak ada riak-riak tuh bukan Partai Golkar.
Nah, artinya inilah yang membuat Partai Golkar ini menjadi partai yang masih bisa terus eksis dan besar di tengah situasi iklim demokrasi bangsa ini.
Jadi bagi saya itu bukanlah sebuah sesuatu yang negatif, tapi ini kekayaan dari Partai Golkar.
Dan kelebihan kita adalah kita mampu melakukan manajerial dari semua dinamika-dinamika yang ada.
Itu kita meyakini bahwa pada satu titiknya nanti kita akan keluar.
Menghadirkan sebuah solusi yang terbaik buat partai ini dan juga buat bangsa.
Bukannya dipandang negatif, sorry, bukannya dipandang negatif bagi para konstituen Golkar.
Kalau melihat para elit-elitnya berbeda pendapat.
Yang kita kan melihat yang dipandang negatif ini kan sebenarnya kasus iktp yang menjerat Pak Setia Novanto.
Tapi kita meyakini secara institusional sebetulnya publik ini dengan banyaknya respon seperti ini kan bentuk harapan yang cukup besar kepada partai ini sebetulnya.
Makanya kita memberikan sebuah apresiasi juga dengan kritikan kritikan yang disampaikan oleh publik.
Itulah yang mendasari dan menjiwai keputusan rapat pleno terakhir.
Rapat pleno itu ada tiga hal landasan fundamentalnya, yaitu mendengarkan suasana kebatinan seorang Setia Novanto.
Suasana kebatinan pengurus internal partai dan suasana kebatinan publik.
Nah, partai kita kan juga bukan partai yang baru kemarin yang akhirnya apabila ada suatu masalah tiba tiba kita langsung main putuskan begini.
Ada masalah Menkan putuskan begini.
Artinya ada proses.
Ada sebuah cara yang jauh lebih bijak dan jauh lebih elegan.
Tapi kalau kita melihat kondisi realitas, sebetulnya tanpa kita ini kan juga sebetulnya kita sudah sama kok.
Di keputusan pleno itu kan juga tertulis juga bahwa kita Munaslup itu menjadi sebuah keniscayaan hari ini di Partai Golkar.
tidak ada yang mendudang dudang atau menahan nahan untuk itu ya
Saya rasa nggak ada, tapi ini kita harus lihat jangan sampai sesuatu, kita menginginkan sesuatu kalau tidak in the right time juga itu nggak pas.
Artinya ada sebuah kewisdoman lah, kebijaksanaan kita semua di Partai Golkar yang ingin mencoba melihat dan mendudukan permasalahan ini dengan tenang dan objektif.
Kita sadar sekali bahwa memang permasalahan Pak Setia Novanto ini begitu dampaknya negatif terhadap partai, kita menyadari itu.
Namun terlepas dari sisi itu semua, kita juga mencoba memahami suasana kebatinan Setia Novanto.
Itu kita apresiasi.
Dengan kemudian menunggu proses hukum ini berjalan dulu.
Itu satu ya, itu kan keputusan rapat pleno, Mas. Keputusan rapat pleno, dan itu harus kita hormati.
Namun di sisi lain kita juga melihat gini, kalau kita lihat desakan, kan katanya ini kan desakan DPD 1.
Artinya ini kan sah sah saja semua orang itu ingin menyampaikan pandangannya.
Namun yang menjadi rujukan kita adalah mekanisme aturan saluran masuknya aspirasi itu.
Jadi kalaupun memang ternyata ada DPD 1 yang memang menginginkan Munaslub, ya monggo diaspirasikan secara
Tapi ini kan baru wacana wacana yang terjadi di media.
Nah, kemarin udah kumpul semua DPD 1, semangatnya semua sama.
Jadi jangan Semangatnya apa, Pak?
Semangatnya gimana caranya kita bisa keluar dari permasalahan yang cukup bermasalah, apa yang sangat berpolemik ini.
Jadi begini, kesepakatannya kemarin itu kita menghormati DPD 1 menghargai dan menghormati keputusan rapat pleno.
Itu yang pertama.
Dan apabila ada sebuah usulan ataupun jalan nanti solusi ke depan, semua kita melihat berharapnya sesuai dengan prosedural mekanisme partai.
Dan kalau memang ada aspirasi munaslup dan lain sebagainya, saya pikir itu kita hargailah sebagai sebuah pandangan.
Namun kembali lagi, syarat Munaslub kan 2/3 dari pengurus DPD.
Tapi sampai sekarang kan belum ada ini.
Nah, ini kan baru pembicaraan satu orang.
Misalnya tadi Ketua DPD 1 Jawa Barat, Pak Deddy Mulyadi.
Lalu katanya ada ketua DPD 1 Jawa Tengah, Mas Wisnu.
Ya, ini kan yang muncul nih kan, satu dua DPD.
Tapi kan rekomendasi formalnya kan belum ada.
Dan kemarin konsolidasinya justru malah sepakat.
Kemarin itu Mas, itu sebetulnya tidak bisa kita asumsikan sebagai sebuah proses kesepakatan konstitusional.
Karena itu hanya pertemuan silaturahmi mensosialisasikan keputusan rapat pleno.
Dan apabila ada pertanyaan-pertanyaan, monggo dipertanyakan.
Jadi itu tidak bisa kita jadikan rujukan konstitusi.
Jadi nggak ada aturan di organisasi partai itu.
Itu tidak lebih tidak kurang lebih kepada silaturahmi pengurus DPP yang kebetulan diputuskan untuk rapat ketua PLT adalah Pak Idrus Marham bertemu dengan DPD.
Oke, mungkin sebelum dilanjutkan Bang Maman, kita ingatkan lagi ke publik.
Apa saja sih poin-poin yang dihasilkan dari rapat pleno pada Selasa yang lalu? Mungkin bisa ditampilkan grafisnya.
Poin-poin, kalau tidak salah ada 5 poin.
Rapat pleno yang kemudian dibacakan oleh Ketua Harian Nurdin Halid terkait dengan poin-poin keputusan DPP Partai Golkar.
Ya, boleh ditampilkan di belakang saya, mungkin saya biar ada visualnya.
Oke, ini hasil rapat pleno DPP Partai Golkar 21 November yang memutuskan bahwa Idrus Marham menjadi PLT atau pelaksana tugas sampai ada putusan pra-peradilan.
Pelaksana tugas ketua umum ya.
Kemudian apabila gugatan Setia Novanto diterima dalam pra peradilan.
Maka tugas pelaksana tugas ketua.
Umum otomatis berakhir.
Yang ketiga, apabila gugatan Novanto dalam pengadilan ditolak.
Pelaksana tugas bersama Ketua Harian melaksanakan rapat pleno meminta Novanto mundur dari Ketua Umum Golkar.
Bila Setnov tidak mengundurkan diri, maka rapat pleno memutuskan menyelenggarakan Munaslub.
Yang keempat, dalam membuat keputusan PLT membicarakan dengan ketua harian, korbit, dan bendahara umum.
Kemudian posisi Novanto sebagai ketua DPR menunggu putusan pra peradilan.
Dengan 5 poin ini.
Seberapa besar posibilitas Munaslup itu akan diselenggarakan dalam segera?
Jelas, Mas, di poin ketiga tuh, Mas.
Jadi tapi kan begini, ini kan jelas terus.
Bila Setnov tidak mengundurkan diri, maka rapat pleno memutuskan menyelenggarakan Munaslub.
Jadi saya pikir nggak usah jadi kayak anak kecil yang kepengen permen tapi nggak dapat gitu, nggak.
Nggak dikasih oleh orang tuanya.
Karena permen kan juga nggak baik juga kalau terlalu banyak makan permen, Mas.
jadi maksudnya ini kita selesaikan secara permen
Jadi maksudnya ini kita selesaikan secara.
Arif, secara bijak, dan belajar dari permasalahan-permasalahan sebelumnya.
Dan partai ini kan nggak bisa dikelola dengan cara cara yang sesukanya.
Artinya kita ada aturan main, kita ada salurannya, ya kita ikutin itu.
Jadi saya pikir nggak ada yang, jadi jangan sampai seolah-olah dibuat ada blok yang begini-begini.
Enggak. Jadi ini adalah bagian dari sebuah proses dinamika yang menurut.
Ini juga bagian dari kompromi tadi beberapa kalangan itu, Bang.
karena tadi itu mas

Tiga suasana itu yang harus dipahami.
Jadi kita nggak bisa juga meninggalkan suasana kebatinan seorang Setya Novanto.
Bagi saya silakanlah publik mau menganggap ini negatif ataupun tidak.
Tapi bagi kita, ya inilah partai kita.
Inilah partai kita, Golkar dengan segala kelebihan dan kekurangannya.
Yang masih tetap ingin mempertahankan mekanisme organisasi sebagai bagian dari jalan keluar kita.
Artinya kita masih tetap ingin mempertahankan itu.
Jadi tiga hal itu.
Suasana kebatinan Setya Novanto, suasana kebatinan pengurus ini kan juga banyak juga yang memang menginginkan Munaslub.
Masih ada juga yang memang tidak ingin, ada macam-macam.
Tambah lagi memang suasana kebatinan publik.
Kita betul betul melihat bahwa publik juga menginginkan ada perubahan yang signifikan.
Sebagian besar kan menyampaikan bahwa melalui Munaslup.
Tapi kita harus ingat juga munaslupnya seperti apa.
Apakah Munaslup yang harus dibuka secara seperti yang kemarin?
Ini kan harus dibahas oleh tim SC juga.
Karena ingat loh, hari ini sampai sekarang ini kalau ini misalnya kita munaslup lagi, berarti ini munaslup yang ketiga.
Tapi putusan Munaslup itu paling tidak sudah termaktub dalam rapat pleno.
masukkan di rapat pleno itu kan
Oke, tadi kan ada tiga suasana kebatinan.
Suasana kebatinan Pak Novanto, kemudian suasana kebatinan pengurus, suasana kebatinan publik.
Saya mau tanya suasana kebatinan Indra Piliang mewakili Dewan Pakar.
Tapi usai jeda berikut ini saya akan tanya ke saudara kembali dengan anda ya Bang. Saya akan kembali.
Usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Kalau tadi 5 poin rapat pleno Partai Golkar itu memang hasil dari suasana kebatinan Novanto, publik dan juga pengurus.
Saya mau tanya suasana kebatinan Indra Piliang di Dewan Pakar.
Dewan Pakar melihatnya seperti apa, Bang Indra?
DPP kemudian DPD merespon dan bereaksi atas.
Problematika terakhir di Partai Golkar ini.
Ya, sebelum rapat pleno ya, Dewan Pakar kan sudah membuat rapat pleno juga.
Dan keputusannya adalah mendukung apa yang disampaikan oleh ketua umum waktu itu.
Merekomendasikan Idrus Marham sebagai PLT.
Itu dukungan dari Dewan Pakar.
Dan kemudian mengusulkan tiga nama untuk menjadi PLT Sekjen.
Tetapi rapat pleno kan tidak memutuskan untuk.
Tapi kalau kita mundur lagi ke belakang, waktu Munaslub Partai Golkar di Bali.
Sebetulnya kekhawatiran bahwa Mas Nof akan ada dalam persoalan iktp ini sudah muncul.
Kesadaran itu di kalangan peserta Munaslub.
Tapi kok masih dipilih waktu itu?
Nah, persoalannya adalah ada semacam garansi, ada intervensi dari luar bahwa persoalannya tidak akan mungkin keluar.
Karena kepentingan untuk menempatkan Mas Novanto sebagai ketua umum itu bukan hanya kepentingan Golkar.
Tapi juga kepentingan yang waktu itu di luar Golkar gitu.
Terutama untuk membuat soliditas ya.
Soliditas di pemerintahan dan DPR RI.
Jadi maksudnya istana intervensi gitu sejak awal memilih Novanto menurut Anda?
Ya secara politik ya, secara politik ada kepentingan itu.
Bagaimana untuk agar kekuatan dari
Pemerintahan baru itu tidak lagi minoritas, terutama di parlemen gitu kan.
Dengan keputusan menempatkan Mas Novanto sebagai ketua umum.
Otomatis terjadi perubahan peta koalisi di parlemen gitu.
Dan kita melihat hasilnya selama Mas Novanto menjadi Ketua Umum Partai Golkar.
Dan kemudian menjadi ketua DPR RI lagi.
Itu hampir tidak ada gejolak yang berarti di tubuh pemerintahan gitu.
Artinya kalau kita lihat memang ke depannya ini.
Apakah nanti pergantian ini justru misalnya terjadi munaslup.
Dan saya yakin Munaslub itu adalah kondisi yang tidak bisa dielakkan lagi gitu.
Oleh Partai Golkar.
Tapi seberapa cepat munaslup ini dalam perspektif Anda harus segera dilaksanakan?
Apakah harus menunggu putusan pra peradilan sampai putus?
Misalnya yang kita nggak tahu kapan dimulainya, 30 November memang.
Tapi kan kita tidak tahu kapan putusnya, mungkin 1 sampai 2 minggu.
Setelahnya. Itu menurut Anda waktu yang cukup panjang atau bisa?
Agendanya kalau kita tarik ke depan ya, kita bikin hitungan mundur.
Itu lebih ke arah bagaimana Partai Golkar menghadapi persiapan Pilpres 2019 dan pemilihan legislatif gitu.
Kalau pilkada udah selesai sama kepengurusannya Maman ya.
Artinya apakah kan ada syarat di dalam undang-undang.
Undang-undang pemilu.
Bahwa ketua umum partai dan kemudian sekjen partai menandatangani calon-calon anggota legislatif kepada KPU gitu.
Artinya calon-calon anggota DPR, khusus untuk calon anggota DPR.
Itu akan ditandatangani oleh ketua umum dan wakil sekjen definitif gitu kan.
Kalau tidak akan menjadi persoalan.
Nah, itu tanggalnya, bulannya sekitar bulan Februari.
Artinya masih ada waktu sebetulnya bagi Partai Golkar untuk melakukan satu kompetisi yang
Menurut saya harus dibuat berkualitas mungkin gitu.
Artinya agak kurang pas misalnya kalau dalam waktu yang sangat pendek ini.
Golkar melakukan lagi proses-proses yang dianggap publik itu.
Mencederai demokrasi. Misalnya Misalnya, oke. money politik.
Dewan Pakar juga mengingatkan dengan sangat serius persoalan money politik.
Dan sudah menyiapkan satu mekanisme pemantauan.
Supaya tidak lagi terjadi money politik di dalam.
Tapi dalam perspektif Anda seperti Bang Maman dan kawan-kawan di DPP.
Bahwa memang harus betul-betul menunggu ini, menghormati juga kebatinan Pak Novanto.
Bahwa proses hukum juga harus dihormati gitu bang.
Atau memang seperti kata Deddy Mulyadi? Kita saksikan dulu yuk apa pernyataan Deddy Mulyadi.
Ketua DPD 1 Golkar Jawa Barat yang menginginkan.
Kalau bisa secepat mungkin itu.
Munaslup dilakukan karena memang Partai Golkar sudah semakin lama semakin turun.
Sudah berapa DPD 1 yang meminta mendesak segera dilaksanakan Munaslub?
Yang pertama kalau persoalan meminta relatif sudah banyak, lebih dari 20 DPD yang.
Lebih dari 20, Pak ya?
Yang ingin melakukan perubahan.
Jadi bukan persoalan mengganti ketua umum gitu fokusnya.
Tapi fokusnya adalah melakukan perubahan pada struktur dan kultur partai itu jauh lebih penting.
Dibanding hanya membicarakan orang per orang.
Keinginan itu cukup kuat.
Karena tren elektabilitas Partai Golkar kan mengalami penurunan.
Tapi pada saat ini yang harus dilakukan oleh Partai Golkar adalah.
Merespon kehendak publik yang sangat luar biasa perhatiannya.
Dan kalau setiap keinginan publik tidak direspon dengan baik.
Maka akan ada apatisme publik dan ketidakpercayaan.
Persoalan pengelolaan politik itu persoalan momentum.
Ketika ada orang pengen makan dan makannya hari ini kemudian kita dibikin diputar-putar.
Sehingga makannya tertunda, besok mereka tidak mau lagi.
Makan pada makanan yang disajikan.
Beda kalau menunggu sampai tanggal 30.
Maka publik akan beranggapan Partai Golkar tidak lagi merespon apa yang menjadi kehendak dan keinginan mereka.
Ini masalah momentum, merespon publik dan juga terkait dengan apatisme.
Anda setuju bahwa memang harus secepat cepatnya direspon dengan cara yang radikal gitu?
Dengan munaslup gitu.
Itu kan sudah direspon ya.
Ini argonya sudah jalan.
Artinya kita tidak lagi di kilometer nol.

Artinya proses ke arah Munaslub itu seperti.
Jangan-jangan udah sampai di kilometer ke-10 gitu.
Artinya dengan keputusan tadi jelas sekali ya DPP Partai Golkar merespon dengan sangat baik ya poin nomor 3 itu.
Itu kan sudah terkunci di sana.
Artinya apabila Mas Nof tidak mengundurkan diri.
Maka DPP, rapat pleno Partai Golkar memutuskan untuk Munaslub.
Artinya keputusan Munaslub itu sudah ada dalam poin nomor.
Nah.
Saya berharap sekalipun menang pra peradilan.
Mas mengundurkan diri gitu.
Karena itu momentum yang tidak akan sulit sekali terulang.
Misalnya untuk menjadi hero di partai ini.
Artinya jauh lebih baik mengundurkan diri di saat menang.
Daripada dipaksa mundur di saat kalah.
Tapi dari lima hasil pleno itu.
Anda lihat ini bukan cara DPP, Mas Mama dan kawan-kawan untuk quote unquote ini.
Melindungi Pak Novanto untuk kembali ke jabatannya.
Atau memang ini langkah yang cukup fair menurut Anda?
Di Golkar itu kan banyak profesor, banyak dokter ya.
Ini kan cara Golkar mengamati hukum.
Artinya secara hukum.
Ada proses yang bisa ditempuh oleh Mas Novanto, yaitu pra peradilan.
Nah, Golkar mengembalikan itu ke hukum.
Golkar itu selalu bicara masalah hukum dan politik ya.
Bukan politik yang menyelesaikan persoalan hukum.
Tapi hukumlah yang menyelesaikan persoalan politik.
Dengan cara seperti ini.
Partai Golkar menyerahkan kepada hukum, yaitu pra peradilan.
nah hitam putihnya disini
Nah, hitam putihnya di sana.
Nah, setelah hitam dan putih baru ada putusan politik gitu.
Saya kira sekalipun menang ya Mas Novanto dalam pra peradilan.
Beliau saya kira akan didesak untuk mundur oleh para moralis yang ada di partai seperti Maman ini gitu.
Nanti Maman akan lebih radikal lagi untuk minta. Itu.
Anda pasti kan sering komunikasi sebelum ke Prof Ikam ya.
Pertama, kembali lagi kalau ditanya jaminan, kita nggak bisa berandai-andai tentang masa depan.
Tapi kan Anda sudah mendengar suara kebatinan Pak Nof.
Sebetulnya kalau kita mau cermati jauh lebih jauh nih di luar konteks ini.
Ini sebetulnya keputusan 5 poin itu kan dikembalikan lagi kepada KPK itu.
Kalau memang KPK itu serius dan memang benar dan memang dia merasa bahwa dia punya cukup bukti yang kuat dan semua.
Sebenarnya nggak ada lagi yang perlu kita khawatirkan.
Udah kita santai dan partai ini sudah siap lah untuk.
Partai yang memang sudah punya plan A, plan B, plan C, plan
Dan kita sudah punya semua persiapan itu semua untuk mengantisipasi ini.
Dan hingga saat ini KPK pun belum melimpahkan berkasnya ke pengadilan tipikor.
Dan kita nih ya, sampai sekarang suasana kebatinan kita pengurus juga, kita juga nggak terima, Mas.
Kita juga nggak setuju partai ini terpuruk, Mas.
Artinya ada masih banyak.
Jadi jangan dikira kita kayak begini ini juga kita bukan orang-orang yang tidak punya moralitas.
Tidak punya semangat untuk membesarkan partai.
Pasti merasa tersandra dan terpuruk juga gitu Bang ya kalau Seperti ini. Untuk merespon maunya publik.
Namun yang membedakan adalah bahwa pada saat kita mengambil sebuah langkah.
Kita tidak berdasarkan pertimbangan pribadi, sentimen sentimen pribadi.
Kan banyak nih kita bisa ambil contoh.
Orang bisa aja hari ini banyak yang teriak-teriak.
Karena memang kepentingan-kepentingan pribadinya tidak terakomodir.
Kalau tadi komentar Pak Ade.
Silakan, itu publik yang menilai.
Publik yang menilai.
Hari ini banyak orang yang berteriak sana berteriak sini.
Akhirnya dia harus.
Menjungkir balikkan dan menodong muka sendiri.
Artinya partai sendiri.
Ya karena apa?
Publik bisa menilai hari ini.
Kedewasaan dan kematangan dan kenegarawanan kita dalam berpartai maupun dalam berbangsa ini.
Artinya ya saya sih sederhana saja. Jadi.
Dan saya yakin pada suatu saatnya nanti publik akan memberikan apresiasi yang besar kepada partai ini.
Anda melihat bagaimana kemudian perkembangan terkini?
Kemudian riak riaknya dan DPP Partai Golkar ini merespon.
Anda lihat dari hasil ini kan keputusan politik nih, kompromi politik.
Anda lihat ini berupa Partai Golkar serius gitu.
Untuk memperbaiki citra, menatap hari depan dengan lebih baik.
Atau ini adalah udang, ada udang di balik bakwan yang ingin melindungi Pak Novanto gitu.
Anda lihat seperti apa?
Ya, pertama-tama saya ingin menggunakan aja yang sudah dikatakan tadi.
Apa suasana kebatinan Pak Setnov.
Elit Golkar, ya, DPD dan DPP, kemudian publik.
Yang tadi didiskusikan itu jelas lebih cenderung pada dua yang pertama.
Sementara yang ketiga ini, yang apa namanya?
Suasana kebatinan. Saya bukan penganut kebatinan.
Suasana kebatinan publik ini yang belum disentuh.
Publik yang kemudian belum termaktub dalam hasil pleno itu.
Yang saya dengar tadi itu kan self understanding dari Golkar.
Kalau kita lihat seolah olah semuanya itu selesai.
Kalau diserahkan semuanya pada Golkar.
Tapi persoalannya Golkar ini kan partai yang sangat besar.
Yang punya sejarah lama dan dia itu bergerak apa saja.
Itu berpengaruh sangat serius pada publik.
Dan oleh karena itu publik pasti juga mempunyai reaksi yang sangat berbeda.
Dengan kalau menghadapi partai-partai yang lain.
Nah, oleh sebab itu.
Katakanlah suasana kebatinan yang sudah beres tadi.
Seolah olah sudah kalau diserahkan pada mekanisme saja sudah beres.
Belum tentu direspon seperti publik itu.
Faktanya misalnya kalau Anda percaya pada survei.
Kan ada penurunan.
Nah, dari survei-survei LSI maupun dari Poltracking dan lain sebagainya.
Yang kedua, faktanya adalah.
Walaupun memang Golkar itu besar dan lain sebagainya tadi itu.
Hampir 20 tahun pasca reformasi kan tidak pernah berhasil menyalonkan sebagai presiden.
Itu artinya apa?
Artinya ya ada respon publik bahwa menilai bagaimana Golkar.
Jadi saya kira akan sangat fair kalau kita tidak hanya menyerahkan diri pada self understanding Golkar.
Tapi Anda lihat dari terawangan politik Anda ini fair enough nggak?
Cukup fair nggak?
Fair bagi siapa?
Fair bagi publik, fair bagi Pak Novanto.
Bagi publik sangat tidak.
Sangat tidak fair.
Apa poin yang menurut Anda tidak
Ya karena kita seolah olah publik Indonesia ini tersandera oleh kasus yang sebetulnya itu kasus yang menimpa banyak partai politik dan juga para politisi.
Tapi kenapa sekarang ini semuanya kemudian seolah olah harus catering kepada Golkar?
Padahal kita mendekati 2019, 2018, dan lain sebagainya.
Jadi kalau menurut saya publiklah nanti yang akan melihat.
Jadi saya tidak setuju dengan Pak Maman bahwa publik nanti akan merespon dengan menghormati dan apa namanya mendukung Golkar.
Saya kira faktanya berbalik.
Kalau bicara respon publik, saya punya ada liputan baru tentang bagaimana kemudian hasil survei terkait dengan hasil survei terkini dari Partai Golkar ini.
Kalau kita lihat ada survei dari Poltracking Indonesia yang menyatakan bahwa elektabilitas Partai Golkar semakin lama semakin turun.
Benar kata Bang Maman ini karena memang ada situasi yang saling menyandra.
Kasus korupsi KTP elektronik ini yang menyeret Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto membuat elektabilitas Partai Beringin anjlok.
Golkar yang pada pemilu legislatif 2014 silam menduduki posisi kedua, kini harus puas berada di peringkat ketiga setelah disalip Partai Gerindra.
Hasil survei Poltracking ini digelar pada 8 hingga 15 November 2017 menggunakan metode Certified Multi Random Sampling dengan 2.400 responden.
Yang menunjukkan elektabilitas Golkar terus merosot.
Kita saksikan pernyataannya berikut ini.
Satu lagi adalah proses input datanya kami tidak menemukan.
Sesuatu yang kita sudah prediksi bahwa memang akhir-akhir ini terjadi penurunan.
Dan ini cukup memprihatinkan dan menggugah daripada seluruh kader Golkar, termasuk saya sebagai ketua harian.
Oleh karena itu tidak ada pilihan. Baik Partai Golkar harus melakukan konsolidasi organisasi, artinya harus munaslup dan melahirkan pemimpin baru.
Sehingga dengan demikian kita bisa meningkatkan kinerja partai.
Baik ke.
Kerja-kerja politik maksud saya maupun kerja-kerja.
Sosial dan kerja-kerja kemasyarakatan.
Tidak ada pilihan bagi Partai Golkar kecuali.
Melakukan Munaslub. Oh, itu tetap.
Tetapi maksudnya bahwa.
Baik pra peradilan diterima atau
Tidak terima, harusnya.
Dengan melihat daripada elektabilitas Golkar yang
Terus menurun, maka tidak ada pilihan.
Kecuali mencari pemimpin baru untuk.
Meningkatkan daripada kinerja partai.
Meskipun ya Golkar.
Tidak begitu bergantung pada.
Begitu bergantung pada isu bersih.
Anti korupsi ya, tetapi ini kan ketua.
Umum. Meskipun saya sering mengatakan.
Golkar sudah masuk zona normalisasi.
Ya, partai memang sering begitu.
Ya orang udah mahfum begitu kira-kira.
Tetapi ini simbol ketua umum.
Tersangkut kasus, mungkin publik.
Tinggi. Tapi ini kan simbol ketua umum.
Nah, itu memberi dampak secara elektoral.
Pasti memberikan dampak.
Kasus ini setidaknya.
Menjadi beban elektoral bagi Golkar.
Menjadi beban elektoral, satu.
Citra di publik yang kedua.
Nah, yang ketiga sebenarnya kasus Golkar ini.
Lebih berbahayanya di internal.
Turbulensi faksi antar internalnya itu.
Yang bisa melemahkan antar faksi.
Di sana. Jadi meskipun
Sudah ada keputusan atau
Nawaitu untuk Munaslup, Anda lihat?
Kalau semakin lama misalnya.
Menunggu putusan pra peradilan ini.
Akan semakin decline nggak, Prof? Dijawabnya lebih asik.
Di segmen berikutnya Prof. Saya akan tunda jawaban Anda.
Saya akan kasih kesempatan pikir-pikir. Kita akan kembali.
usaha jenam berikut ini
Tapi Anda lihat bisa rebound nggak, Prof? Kalau kita melihat ini kan ada nawaitu baik nih kalau kata Bang Maman.
Ini ada bisa rebound nggak kemudian Golkar mendapat kepercayaan publik lagi?
Saya pernah ngomong di sini ya beberapa waktu lalu dengan Pak Sambasi.
Salah satu apa namanya fakta di dalam Golkar ini.
Golkar itu mungkin bisa mengalami pergolakan di atas.
Tapi kalau Anda lihat di kabupaten kabupaten itu berbeda sama sekali.
jadi nggak jaga sembunggol golok dari atas ke bawah
bisa jaga sembunggol golok dari atas ke bawah
Tidak bisa, Mas, kalau terus menerus seperti ini.
Dan semakin cepat semakin
Saran Anda apa? Semakin cepat semakin baik itu apa?
Ya kalau tadi sudah diputuskan, karena Anda juga nggak mungkin melampaui keputusan partai kan.
Jadi ya kalau pra peradilan sudah memutuskan.
Apakah dengan skenario nya Mas Indria?
Menang kalah tetap mundur.
Atau hanya kalau kalah mundur.
Tapi kalau Anda mau lihat secara makro Indonesia.
Tampaknya memang belum ada partai yang sesolid ini.
Kalau mengalami kegoncangan di atas.
Nah, tetapi kan tidak bisa seperti ini.
Makanya saya juga bisa memahami kenapa Pak Akbar Tanjung mengatakan.
Sampai menggunakan istilah metafor yang sangat seru itu.
Kiamat katanya kan, Golkar bisa kiamat dan lain sebagainya.
Itu kan mungkin saja ini dalam rangka struggle di atas.
Tapi juga ada kekhawatiran kalau Golkar terus menerus mengalami seperti ini.
Ya basis yang sangat kuat tadi juga bisa ini.
Karena tadi fakta-fakta yang ada seperti survei dan seperti fakta kegagalan Golkar.
Untuk menjadi orang nomor satu itu.
Mau disangkal atau tidak itu sulit.
Sulit ya Prof ya.
Salah satu yang kemudian.
Kalau tadi Bang Maman, Bang Indra, kita semua sepakat lah ya.
Termasuk Ketua Harian Nurdin Halid sepakat bahwa.
Pergantian ketua umum itu necessity.
Apa sesuatu keniscayaan yang pasti akan terjadi dalam waktu dekat lagi.
Tapi yang menjadi pertanyaan publik.
Apakah keputusan keputusan partai yang strategis yang telah diputuskan zaman Pak Nof?
Salah satunya ini.
Selain kalau pilkada itu oke lah, itu sangat lokal.
Bagaimana dengan keputusan mendukung Presiden Jokowi?
Yang sudah memberikan boarding pass kepada Presiden Jokowi untuk mendukung di pemilu Presiden 2019.
Bang Maman, Anda melihatnya seperti apa?
Bagaimana kelanjutan atau sustainability dari
Keputusan partai yang Anda buat bersama kawan-kawan di zaman Anda?
Sampai saat ini sih belum ada isu untuk mencabut ataupun mengganti dukungan kepada pemerintahan sekarang.
baik dukungan di dalam pemerintahan sekarang maupun di dua ribu sembilan belas
Artinya itu sampai saat ini sih sudah final.
Meskipun riak-riak banyak ya.
Riak-riak banyak ya.
tapi untuk masalah itu anda lihat sudah masih stabil
Tapi memang kalau kita bicara namanya kalkulasi politik.
Segala kemungkinan sangat aja bisa terjadi kemungkinan.
Tapi saya pikir kalau sampai saat ini sih kita udah nggak.
Isu itu tidak.
Jadi ini lebih kepada isu permasalahan kasus Pak Setia Novanto aja.
Jadi lebih di wilayah itu. Jadi.
Namun kan ini kan menarik, menarik juga.
Tadi juga yang disampaikan oleh Bang Indra gitu ya.
Dan terima kasih Prof Ikam.
Orang-orang seperti Prof Ikam gitu, ini kan sebetulnya bagian dari orang-orang yang memang memiliki ekspektasi lebih terhadap partai kita gitu hari ini.
Artinya kita juga akan menjadikan ini sebagai sebuah bahan masukan dan introspeksi kita di internal gitu.
Jadi kita tidak juga relaktan gitu terhadap isu-isu ataupun saran-saran, masukan-masukan begini.
Namun yang menarik sebetulnya tadi saya juga merespon Bang Indra.
Yaitu bahwa partai ini memang hanya kita yang bisa menyelesaikan.
Kalau istilah orang Betawi bilang, kalau bukan kita yang ngurusin kampung kita, siapa lagi gitu.
Jadi artinya kalau bukan orang Golkar yang ngurusin partai ini.
Siapa lagi yang bisa selesaikan?
Mari kita jadikan itu sebagai sebuah masukan saja.
Tadi kalau misalnya memang ada bahasa ataupun ini intervensi dari luar.
Tapi saya pikir Golkar sudah berproses dari 2014 dengan segala macam perjalanan naik ombaknya.
Tapi saya yakin hari ini memang harus betul-betul kita jadikan pelajaran yang kemarin.
Mari kita jadikan sebagai sebuah catatan penting untuk membawa partai ini ke depan.
Tapi intinya ada keberlanjutan lah, paling tidak keputusan strategis yang sudah diputuskan zaman Anda, Pak Nof dan kawan-kawan.
Itu harus dilanjutkan lagi oleh periode siapa pun yang kemudian akan memimpin.
Bang Indra, Anda setuju bahwa tidak perlu ada review misalnya dari putusan putusan strategis?
Keputusan strategis itu kan bukan keputusan ketua umum ya.
Tapi keputusan Munaslub sebelumnya dan Rapimnas gitu.
Tapi masih ada beberapa Rapimnas ke depan.
Munaslup adalah forum pengambilan keputusan tertinggi.
Setelah itu Rapimnas. Saya kira.
Kebutuhan untuk mengoreksi juga ada.
Dan itu terutama karena Partai Golkar ini harus berdiri kukuh dengan kekuatannya sendiri.
Selama ini Anda lihat nggak?
Ada, enggak seperti itu.
Artinya kenapa banyak dinamika yang terjadi?
Saya kira Golkar juga sedikit mengalami intervensi itu politik berikutnya ketika.
jadi itu terjadi karena
Di dalam forum Rapimnas di Balikpapan gitu.
Itu saya lihat setelah itu baru kuat lagi keinginan untuk memenjarakan ketua umum.
Artinya ada kekhawatiran bahwa apabila Golkar memiliki calon presiden alternatif.
Atau calon di luar presiden yang sudah didukung oleh Golkar.
Maka Golkar akan kena lagi apa serangan-serangan dari luar gitu.
Itu dengan sangat Selama ini.
Selama ini Anda dalam satu wawancara dengan media online.
Anda menganggap bahwa selama ini Partai Golkar kerap membuat keputusan yang tidak independen. Di
Banyak diputuskan atau dikendalikan dari luar Slipi ini. Saya kira.
Karena misalnya ada, kita kan di Dewan Pakar mengeluarkan banyak sekali rekomendasi ya.
Artinya setiap kali kita mengadakan rapat pleno itu selalu ada.
Makalah-makalah, paper yang diberikan kepada DPP untuk ditindaklanjuti dalam proses pengambilan keputusan.
Misalnya di DPR dan kemudian di pemerintahan gitu.
Nah, tetapi yang kita lihat itu tidak menjadi hal yang.
Paling penting harus direview menurut Anda apa, Bang Indra?
Yang paling penting keputusan yang harus direview misalnya ketika nanti misalnya ada suksesi kepemimpinan.
Dalam hal pencapresan.
Golkar harus memberikan harapan kepada konstituen bahwa Golkar punya kader yang baik.
Dan itu harus diperjuangkan karena militansi seperti itu belum ditunjukkan dengan dalam kepengurusan sekarang.
Artinya kalau itu diperjuangkan dengan mengatakan bahwa Golkar punya calon presiden.
Punya calon wakil presiden yang baik dan itu kita akan putuskan.
saya kira golkar akan lebih percaya diri dan itu akan menjadi hal yang diperjuangkan dan itu akan menjadi hal yang diperjuangkan dalam kemurahan sekarang
Jadi boarding pass untuk Pak Jokowi di review kembali ya atau perlu ditarik kembali?
Tidak mau karena mau tidak mau harus dilakukan menurut saya.
Prof Ikam, ini terkait dengan sustainability. Ini kan kalau kita bicara apakah sebenarnya riuh perdebatan ini karena memang.
Ingin menyelamatkan partai atau karena memang orang-orang yang riuh dengan riak-riak ini punya agenda masing-masing?
Untuk misalnya tadi ada yang mau review keputusan untuk memberikan boarding pass kepada presiden.
Atau menjadi ketua umum misalnya.
Saya melihat dari perspektif yang berbeda, bukan politik tapi.
bukan politik tapi bukan politik
Budaya politik Golkar. Jadi saya agak skeptis bahwa akan terjadi review yang terlalu dalam.
Pertama karena itu bukan budaya politik Golkar. Jadi biasanya Golkar akan cenderung untuk lebih mempertahankan status quo.
Apalagi ini soliditas hubungan antara Pak Jokowi dan Golkar sudah terbangun bagus. Bahwa ada aspirasi seperti Mas Indra tadi tentu akan ada.
Tapi untuk melihat Golkar sekarang seperti itu tampaknya masih sulit.
Yang kedua yang dikatakan Mas Indra, bahwa Golkar harus show, harus menunjukkan bahwa dia punya kader-kader.
That is exactly yang sekarang ini tidak ada.
Jadi kalau mau melakukan kayak begitu itu ya mungkin idenya orang-orang muda ya, politisi zaman now seperti beliau beliau ini memang menggebu-gebu seperti itu.
Tapi realitas politik Golkar belum tentu. Jadi kalau toh ada review, kalau.
Itu tidak akan sangat mendalam.
Oke, tidak akan Anda memprediksi tidak akan sangat mendalam ya, Pak.
Feeling saya melihat budaya politik Golkar.
Kalau budaya politik politisi zaman now seperti itu, host politik zaman now sekarang harus mengakhiri apa namanya perbincangan kita malam hari ini karena durasinya habis.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya. Mudah-mudahan Bang Maman dan kawan-kawan bisa melewati badai partai ini dengan cepat dan lebih mudah.
Kita akan lihat bagaimana perkembangan ya Bapak-bapak terkait dengan apa Rio di Partai Golkar ini.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir, tetaplah bersama kami.
terima kasih bapak bapak